Pemudik motor di Pelabuhan Ciwandan, Kota Cilegon, Banten melakukan aksi protes setelah kedatangannya di pelabuhan ditolak masuk ke kapal di gardu pemeriksaan tiket Selasa dini hari.
Hal yang sama juga dialami para pemudik dan mobil yang tertahan di Pelabuhan Merak, Banten akibat salah jadwal tiket keberangkatan.
Emosi pemudik roda 2 ini meluap saat permintaan mereka untuk masuk ke dalam area kantung parkir di Pelabuhan Ciwandan, Kota Cilegon, Banten ditolak petugas pemeriksa Selasa dini hari.
Tiket yang diserahkan pemudik ke petugas dinilai sudah kedaluarsa dan tidak berlaku.
Situasi ini membuat para pemudik motor ini kesal.
Situasi ini sempat memicu perdebatan panjang.
Pemudik berdalih tidak mengetahui.
Informasi yang jelas karena proses pembelian tiket yang mereka lakukan secara online dibeli dari lapak di sepanjang jalan menuju pelabuhan.
Pemudik juga merasa kesal karena di area pelabuhan tidak disediakan layanan petugas informasi.
Setelah melakukan perdebatan panjang, perwakilan otoritas pelabuhan akhirnya membolehkan pemudik ini masuk secara manual.
Jadi jam untuk berlayarnya itu selisih.
Jadi nggak bisa.
Sedangkan di sini mau komplain nggak bisa.
Putar-putar ke sana kemari, tidak ada bisa.
Hal serupa juga terjadi di Pelabuhan Merak, Banten.
Akibat tertahan masuk di area dermaga eksekutif Pelabuhan Merak untuk bisa diberangkatkan,
Sejumlah pemudik kendaraan pribadi roda 4 turun dari kendaraan melakukan aksi protes.
Penolakan sistem e-tiket yang sudah dipesan para pemudik ditolak.
Para pemudik emosi karena sudah melakukan pembelian tiket.
Namun ditolak akibat melakukan pemberangkatan lebih cepat dari pesanan.
Emosi para pemudik ini semakin menjadi saat petugas ASDP Pelabuhan Merak memastikan kesalahan ada pada mereka yang melakukan pembelian tiket tak sesuai jadwal.
Sampai 24.

waktu terpaksa sampai dua puluh empat jam
Kita buru-buru pulang.
Bapak Jokowi saya bilang supaya lebih cepat.
Datang lebih cepat gitu loh.
Hingga saat ini belum ada otoritas ASDP yang bisa dimintai keterangan di lapangan.
Para pemudik yang melakukan protes pun hingga Selasa pagi masih tertahan di dermaga eksekutif Pelabuhan Merak.